Ternyata anak ini tidak bisa diremehkan.
Kalau begitu kau harus tahu kekuatanku yang sebenarnya.
Aku harus mengeluarkan pedang bajir gini.
Mereka tidak akan menyakiti.
Apa yang kalian lakukan?
Cepat habisi Siliwangi.
Kurang ajar kau.
Akan kubuat kau menyesal di dalam kuburmu.
Dan takut dengan kuburanku.
Masih saja begajulan.
Sadar, hei Rompang, sadar.
Kalau seperti ini.
Terpaksa aku mengeluarkan senjata pamungkasku.
Centong itu hanya untuk memukul.
Ya, alatnya kamu Rompang.
Sampai kapan pun aku tidak akan pernah lupa penghinaan ini.
Dan satu saat nanti kalian akan ada di tiang gantungan.
Kalian akan hilang dari muka bumi.
Pergi! Pergi! Pergi! Pergi!
Kurang ajar kalian semua.
Wah, kita memang harus pergi dari sini.
Aku harus mencari tabib untuk mengobati luka-lukaku.
Pergi kalian.
Apa yang kalian lakukan?
Aku harus segera mengeluarkan jurus pamungkasku.

Aku

sampai kapanpun kita lagi
Aku
Apakah ibunda baik-baik saja?
Bunda baik-baik saja. Bunda hanya sedih atas apa yang terjadi. Aku paham, Ibunda.
Aku pun tidak mengerti. Raka Walangsungsang sudah melakukan hal yang sudah sangat berlebihan.
Ada yang aneh dengan putraku.
Dia tega menyakitiku dan melukaiku.
Bunda, mungkin ini semua terjadi karena ambisinya yang ingin menjadi
Raja Pajajaran karena pujian para rakyat, Ibunda.
Aku harus menemuinya. Ibunda beristirahatlah.
prasini jaga ibu baik
Mohon maaf Gusti Ratu sebelumnya.
Tapi sepertinya Raden Wangsungsang telah berubah sejak kehadiran Gusti Ratu Ambedkasi.
Yunda Ambedkasi tidak mungkin membawa pengaruh buruk untuk putra.
Raja Pajajaran yang sombong kini dihina dan diusir oleh rakyatnya sendiri.
Mau apa kau di sini? Jangan sampai kerajaan busukmu itu Sukamana kuhancurkan kembali. Sudah.
Tidak berdaya pun kau masih berani sombong, Surawisesa. Jaga ucapanmu.
Kedasi, kau lupa siapa aku? Aku adalah Raja Pajajaran. Dan dia, Wako, sang penguasa.
Kerajaan besar Japura yang megah dan tak tertandingi. Ya, ya, ya, ya, ya, ya, ya.
Rakyatmu saja sudah tidak menghormatimu. Apalagi aku. Berani sekali kau berbicara seperti itu kepadaku.
Singkirkan dia.
Baik, Nanda Prabu, dengan senang hati. Sekarang Nanda Prabu beristirahatlah. Biar
Cecunguk ini, Uak yang akan menghabisinya.
Kedasi, akan aku lumat darahmu.
Sekarang juga.
Hajar dia, Wak.
Ternyata anak ini tidak bisa diremehkan.
Kalau begitu kau harus tahu kekuatanku yang sebenarnya.
Aku harus mengeluarkan pedang bajir gini.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
aku akan menangkanmu
Kau
aku akan menangkanmu
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Kau
Aku
Kau.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Ah.
Aku
Aku
Kau
Mati kau anak kecil.
Aku tidak salah lihat. Bukankah itu jurus perekat sukma milik Rangga Soka?
Apa hubungan gadis ini dengan Rangga Soka?
jurus perekat sukma
Ya, aku sendiri menciptakan jurus ini.
Aku beri nama jurus Perekat Sukma.
Namanya boleh saja mengerikan.
Tapi aku ingin tahu, sehebat apa jurus ciptaanmu itu?
Apakah sebesar kesombonganmu?
Bahkan kau terlihat seperti menari dan bukan berjurus.
Tapi jangan salah, ia juga akan menyentak dan mencabut sukma siapa pun yang mengaguminya.
Kalau begitu, kau lawan jurus landakku.